Video amatir memperlihatkan detik-detik terjadinya aksi penusukan yang dialami oleh Akbar Makruf.
Seorang kurir ekspedisi di kawasan Jalan Limau, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan, 28 Januari lalu.
Sebelum kejadian, korban bersama rekannya hendak mengantar paket barang ke rumah tersangka pelaku.
Dan menagih uang paket yang dipesan sebesar Rp150.000.
Tersangka tersinggung dan sempat berkata kasar dan marah sambil mengacungkan pisau hingga melukai tubuh korban.
Tersangka pun ditangkap dan digiring ke Mapolres Banyuasin untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Motif dari pelaku melakukan penganiayaan terhadap korban yakni karena adanya kata-kata dari korban yang menyinggung perasaan dari pelaku.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat pasal.
351 ayat 2 dengan ancaman di atas 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.